Setelah mendapat laporan, petugas pemadam kebakaran sektor Cakung.
Langsung mendatangi rumah warga di Jalan Rengos Elok.
Penggilingan Cakung, Jakarta Timur, Minggu siang.
Dari video terlihat dengan dilengkapi sejumlah alat.
Petugas berupaya mengevakuasi kucing yang masuk ke dalam peralon saluran air.
Petugas terpaksa harus menjebol bagian ubin agar dapat menggapai kucing.
Di sini petugas sempat mengalami kendala.
Lantaran posisi kucing berada di tengah pralon.
Sehingga petugas menyemprotkan air untuk mendorong tubuh kucing keluar.
Setelah lebih dari satu jam, kucing berhasil diselamatkan.
Karena di atas itu kan ada paralon bolong, mungkin dia masuk gitu.
Nah, dia ke bawah kan. Nah, itu dia makanya bisa masuk ke saluran air yang di bawah gitu, dari atas.
Kucing liar tersebut masuk ke dalam pralon usai terjatuh saat berjalan di atas genting rumah.
Dalam proses evakuasi, sedikitnya satu unit mobil rescue dan 4 personil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Seperti inilah detik-detik penangkapan seekor ular sanca sepanjang 2,5 meter oleh petugas dari Dinas Damkar Kota Lubuk Linggau Minggu pagi.
Petugas damkar ekstra hati-hati menangkap ular ini.
Alat bantu, ular akhirnya berhasil ditangkap dan dijinakan.
Ular diamankan usai memangsa dua ekor ayam yang berada di dalam sangkar milik warga.
Kelurahan Cermetabah, Kecamatan Lubuk Linggau Timur 2, Kota Lubuk Linggau.
Diduga hewan reptil ini keluar dari sebuah lahan pekarangan warga yang tidak diurus dan ditinggal oleh pemiliknya.
Sehingga mencari mangsa dan keluar masuk di sekitar lokasi rumah warga.
Kandang ayam, keterangannya sudah berapa kali masuk, sering keluar ya, sering lari.
Terus penangkapan tadi gimana, Kak? Ada kesulitan nggak kita tadi?
Kita alhamdulillah lancar. Kita pakai alat jepit kan, jepit ular. Alhamdulillah langsung kena palanya, langsung dapat, langsung masuk di karung.
Menurut keterangan warga, bukan kali pertama ular sanca ini berada.
Di kandang ayam, bahkan ular kerap berada di sekitar rumah milik warga.
Rencananya ular sanca ini akan dilepas liarkan kembali ke habitatnya di kawasan hutan Bukit Sulap Lubuk Linggau.
Tim Liputan CNN Indonesia.